Ya, Presiden Joko Widodo menyampaikan pidato nota keuangan rancangan anggaran pendapatan dan negara RAPBN 2019.
Dalam sidang paripurna DPR RI hari ini.
Dalam pidatonya, Jokowi menyebut pemerintah mempersiapkan rancangan anggaran pendapatan belanja negara RAPBN 2022.
Yang dapat bertahan di tengah gejolak perekonomian global dan ketidakpastian yang sangat tinggi.
Jokowi juga membahas gambaran arsitektur RAPBN 2023 dan rancangan pendapatan negara untuk tahun 2024.
Besar arsitektur RAPBN 2023 adalah sebagai berikut. Belanja negara dalam RAPBN 2023 direncanakan sebesar Rp3.041,7 triliun yang meliputi belanja pemerintah pusat sebesar Rp2.230 triliun serta transfer ke daerah sebesar Rp811,7 triliun.
Untuk menjalankan agenda pembangunan tersebut, pendapatan negara pada tahun 2023 dirancang sebesar Rp2.443,6 triliun.
Yang terdiri dari penerimaan perpajakan.
Perpajakan sebesar Rp2.016,9 triliun.
Dan penerimaan negara bukan pajak PNBP sebesar Rp426,3 triliun.